Ya, anak-anak, dengarkan semuanya.
Dalam agama kita mengajarkan sifat pemberani atau syaja'ah.
Salah satu sifat pemberani adalah berani mengakui kesalahan.
Ayo, siapa di antara kalian yang mau jadi pemberani di sini?
Pemberani untuk mengakui kesalahan.
มามามา
Ini dalang dibalik tikus-tikus itu.
Trio Bemo, tikus yang sebenar-benarnya.
Satu.
Tenang dulu, tenang dulu.
Tenang dulu.
Maksud saya bukan itu.
Kurang satu, bukannya empat.
Tapi lima.
Tuh.
Pak De, Pak De.
Jangan-jangan tikus yang kelima.
Ada di sini, Pak De. Ada di sini, Pak De.
Kalian harus bertanggung jawab.
Atas kekacauan yang terjadi.
Haikal nih, Pak Ustadz, yang salah, Pak Ustadz.
Haikal tuh yang naruh si tikus ya, Pak Ustadz.
Dia Ustadz, dia yang taruh tikus, Ustadz.
Di dagangan saya, Ustadz, di semuanya, Ustadz.
Enak aja nyalain aku.
Betul itu, Pak Ustadz. Semua masalah ini.
Itu ulahnya Trio Bemo, Pak Ustadz.
Itu semua gara-gara kamu.
Ya iyalah, kadang-kadang kamu juga bisa jadi.
Haikal yang salah.
Siapa tahu aku? Siapa tahu Ustaz Musa yang salah.
Atau bisa juga Ustadz Ridwan yang salah.
Ustadz, kok saya?
Gak tahu ya.
Kalian gak boleh kayak gitu ya.
Kalian harus tanggung jawab.
Ya, anak-anak, dengarkan semuanya.
Dalam agama kita mengajarkan.
Sifat pemberani atau syaja'ah.
Salah satu sifat pemberani.
Adalah berani mengakui kesalahan.
Yang mau jadi pemberani di sini?
Pemberani untuk mengakui kesalahan.
Sekarang kalian semua nggak usah salah salahan.
Ini pasti semua salah kalian.
Ini lima orang ini biang rusuh memang.
Udah jangan salah-salah lagi.
Sekarang kita ambil jalan tengahnya.
Kalian semua lima limanya Ustadz anggap.
Biang dari semua masalah ini.
Ustadz Musa yang mulia dasantun akan mengadakan.
Peraturan di pesantren Kunanta akan diperketat.
Dan akan ada razia.
Yang melanggar peraturan di.

Nguras empang, ngebersihin WC.
Terlalu dan ngeri.
Rambut Haikal kan panjang.
Dan akan dibotakin sama Ustadz Musa.
Juga. Kamu gimana sih? Coba buka.
Ayo kabur.
Yeay.
Kalian tahu tidak sih?
Aku ya dengar-dengar dari anak santriwan.
Katanya di pesantren ini bakal ada razia loh, kawan-kawan.
Jadi, siapa pun yang tak disiplin dan melanggar aturan.
Hukuman yang paling berat.
Emangnya itu beneran?
Terus juga kok Ayu jadi deg-degan gitu ya?
Juga jadi takut.
Padahal kan gak ngumpetin apa-apa.
Kalau kita itu tak mau dihukum.
Kita itu tak boleh buat ulah.
Kita itu harus disiplin.
Itu mereka tuh lagi ngapain ya?
Yang mana sih, ayo?
Itu tuh tuh tuh.
Masih aja ngomong gitu.
Serius banget.
Yaudah yuk kita samperin yuk.
Kau lagi baca apa?
Ini baca ini apa?
Kisah.
Oh, gitu ya.
Kok baca buku bukunya terbalik sih?
Orang kaya ya bebas lah mau baca kayak gini gini.
Kau bohong ya?
Gak mau.
Kalau kalian mau minjem, minta izin.
Kepo banget.
Kita boleh lihat juga dong.
Ustazah.
Ustazah sih?
Kok ada ustazah?
Gak ada orang.
Wah, kita dibohong.
Ada, ya.
Ngapain sih mondar mandir? Kamu sendiri nggak ngapain? Kalian gak usah ikut-ikut aku mondar mandir.
Aku mau nggak ikut-ikutin kamu kalian ikutin. Kamu. Kamu, apaan sih? Kamu, Kamu, Kamu masuk batu tiba-tiba. Apa? Ingat, Muslim itu saudara seperti satu tubuh. Betul tidak? Betul tuh kata.
Indra sama Lukman. Alamak, itu kan punya Dodot. Punya saya itu. Sungguh terlalu.
Mulai sekarang biar kita.
Aku mau potong rambut. Aku punya ide. Apa tuh kalau? Nanti kan kita bakalan kena razia nih. Kita bakalan dipotong rambutnya nih. Yoi dong.
Gimana kalau kita kerjasama? Kerjasamanya apa? Kita harus umpetin semua.
Yang ada di pondok pesantren Kunanta biar kita kena razia rambutnya.
Kalau aku sih yes, karena itu emang ide yang sungguh cerdas. Kalau menurut Mas Indra gimana tuh?
Aku juga yes, yes kok, yes. Tapi kalau Mas Sobri gimana?
Untuk para santriwan dan juga santriwati yang Ustadz Musa Mulia dan Santun sayangi.
Kembali Ustadz ingin mengingatkan masalah kedisiplinan.
Yang harus lebih ditingkatkan kembali.
Jangan sampai kalian kembali membuat onar.
Apalagi sampai menimbulkan pelanggaran.
Betul apa yang dibilang oleh Ustadz Musa.
Bagi kalian yang kuku tangan dan kuku kakinya pada panjang.
Ataupun bagi santriwan nih yang rambutnya pada gondrong-gondrong ya.
Harap segera dipotong.
Ataupun bagi kalian semua yang suka membawa handphone diam-diam.
Ataupun barang-barang yang tidak diperbolehkan di dalam pondok pesantren.
Harap segera berikan kepada murobi kalian.
Dan khusus bagi santriwati.
Kalian berikan kepada.